Masih di CNN Indonesia Newsroom, kabar gembira datang dari tanah air.
Indonesia kembali mencatatkan prestasi terbaru dengan naik 6 peringkat di World Digital Competitiveness atau WDCR dibandingkan tahun 2018.
Berdasarkan siaran pers WDCR, Indonesia merupakan negara Asia yang juga menjadi objek studi dalam WDCR.
Tahun ini Indonesia menduduki peringkat ke-56 dengan skor 58,01 atau naik 6 peringkat dibandingkan 2018 yakni peringkat 62.
Sementara ada tiga negara dari Asia yang menduduki posisi 10 teratas atau 10 besar. Posisi tertinggi negara Asia diduduki oleh Singapura.
Kemudian pada peringkat 8 ada Hong Kong SAR dengan skor 93,68 dan Korea Selatan di posisi 10.
Penilaian ini bertujuan mengukur kapasitas dan kesiapan negara-negara di dunia dalam mengadopsi dan melakukan eksplorasi pada teknologi digital.
Yang nantinya sebagai pendorong transformasi bisnis, pemerintahan, dan juga masyarakat luas.